Polda Jawa Tengah memprediksi puncak arus balik terjadi dua kali, yaitu pada tanggal 25 dan 26 April dan 28 dan 29 April.
Seiring adanya penambahan masa cuti bersama Lebaran untuk memecah kepadatan arus lalu lintas.
Pemberlakuan rekayasa one way pada 24 April kemarin tidak membuat adanya lonjakan arus balik di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Meski ada peningkatan jumlah kendaraan.
Direktur Lalu Lintas Polda Jawa Tengah Kombes Polisi Agus Suryo Nugroho mengatakan,
Puncak arus balik akan terjadi pada sore hingga malam hari, seiring pemudik yang memilih memulai perjalanan pada siang hari.
Dari data Jasa Marga dan Polda Jawa Tengah sudah ada 50.949 kendaraan yang melintas di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Dari arah Semarang ke Jakarta pada Senin 24 April kemarin.
Kira-kira 25, 26 ya. Hari ini juga lumayan, udah 3.000 lebih.
Kita tunggu nanti malam sampai berapa nanti.
Tapi diperkirakan 25, 26 kelihatannya udah.